Selain Georgie, ada juga Jonathan Christie yang berhasil melaju ke babak 8 besar Indonesian Masters 2022.
Ia menang dalam pertandingan duel Merah Putih melawan Shesar Hiren Rhustavito dengan dua game langsung di Istora Senayan, Jakarta pada Kamis siang.
Keduanya menampilkan persaingan yang sengit sejak awal game pertama.
Namun, Jojo dapat menutup kemenangan pada game pertama dengan skor 21.
Jojo yang menjadi unggulan keempat dalam turnamen ini tampil makin ganas pada game kedua dan sempat memimpin jauh 11-4 saat interval.
Dan pada akhirnya Jojo menuntaskan duel ini dengan skor 21.
Bedanya di tempat lapangannya doang sih, biasanya ketemu di pelatnas kan.
Sekarang ya di Istora ditonton orang, ya bedanya di situ aja.
Cuman ya pas lagi main sama-sama udah saling.
Tahu juga kan kelemahan masing-masing, kebagusannya juga.
Dan ya itu mungkin sempat kemarin saya mention juga kondisi lapangannya agak beda lagi.
Jadi agak ya mempengaruhi juga sih.
Sementara itu kemenangan juga diraih ganda putri Indonesia Apriyani Rahayu Siti Fadia Silva Ramadanti.
Duet Apriani Fadia sukses mengalahkan pasangan Taiwan Hu Lingfang Lin Xiaomin 2 game langsung 22-20 dan 21.
Sebaik mungkin pola permainan kami disatukan dan tidak ada cedera sama sekali.
Iya ya, kami tadi terapin itu kan set pertama sempat jus-jusan ya.
Memang dari awal itu aku sudah bilang sama Fadia, yang satu ini ada yang dari Cina Taipei, yang salah satu dari mereka ini lumayan bagus.
Karena waktu itu kan mungkin Fadil juga udah pernah ketemu ya.
udah pernah ketemu dan aku juga udah pernah ketemu
Tapi mungkin beda partner.
Nah, jadi setahu gue itu dia yang bagus gitu kan.
Nah, jadi coba kita arahkan ke yang lebih kurang gitu.
Dan ternyata memang yang satunya pun juga punya kualitas.
Jadi tadi yang kita terapin itu di set pertama.
Kami mencoba tenang dan mencoba konsisten dengan setiap poinnya, dengan komunikasi dengan Ko Hien juga.
Kayak, oh ini harus diginiin, ini harus diginiin, ini harus diginiin.
Jadi kayak oh yaudah.